Bakal calon presiden Koalisi Perubahan untuk Persatuan Anies Baswedan.
Menanggapi dingin komentar Denny Indrayana yang menyebut dirinya bakal ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK terkait kasus korupsi Formula E.
Mantan Wamenkumham menyebut KPK sudah mengulas masalah ini hingga belasan kali.
Namun Denny menegaskan upaya tersebut hanya untuk menjatuhkan Anies yang akan maju dalam Pilpres 2024.
Anies menyebut isu yang kini menyebar berada di luar kendalinya.
Baginya, selama menjabat Gubernur DKI Jakarta, ia sudah bekerja keras untuk melayani masyarakat.
Anies sendiri bakal melepas urusan politiknya.
Selama satu bulan ke depan untuk menjalankan ibadah haji.